Gak semua doa itu.
Allah kabulkan secara.
Atau secara langsung.
Sama Allah sekarang berdoa.
Belum tentu langsung dikabulkan.
Ada doa yang memang.
Ketika kita selalu berdoa sama Allah.
Apa nggak kita potong aja nih jalannya, Pak?
Kamu tunggu perintah saya.
Saya hanya takut kita kehilangan jejak, Pak.
Kita nggak boleh ceroboh.
Saya pengen lihat pergerakannya dia dulu.
Akan saya buktikan.
Pastikan Al.
Kalau saya.
Nggak terlibat dalam.
Kecelakaan itu.
Kan kalau di.
Temenin makan.
Jadi banyak.
Ya, No.
Cepet sembuh, cepet.
Sehat.
Nanti. Iya, Ma. Yang penting.
Jaga kesehatan.
Kesehatan terapi.
gak ada apa apa
Dan kamu pasti bisa.
Cepat sembuh. Insya.
Allah bisa cepet jalan.
Lagi ya. Amin. Mama.
Makasih ya udah nemenin.
Aku. Makasih ya.
Semangat.
gak ada apa apa
Ya sayang ya.
Bu Chandra, terima kasih banyak ya, Nino juga.
Ya, gak apa-apa kan dulu.
Lagipula saya juga udah lama ketemu sama Elsa.
Kangen juga udah lama.
Kak, kayaknya kamu hari ini udah jauh lebih baik ya.
Semoga makin cepat ya sembuhnya.
Aku minta maaf ya, aku jadi ngerepotin kamu.
Soal kerjaan aku yang kamu backup sama Jessica.
Tenang, semuanya udah diatur.
Yang penting kamu sekarang fokus sama kesembuhan kamu.
Aku seneng deh.
Masih banyak yang mau doain aku.
Ya udah Bu, silahkan kalau memang mau pulang istirahat.
Biar gantian sama kami di sini yang jaga.
Pokoknya nanti kalau perlu bantuan untuk jagain Elsa.
Kalau gitu kita mau nengokin Andin juga ya.
Terima kasih banyak, Bu Chandra. Makasih, sehat terus ya.
masa pun terima kasih
Assalamualaikum.
makasih sehat terus ya

Gak.
Mama, Papa sama Ancus.
Aku seneng deh bisa lihat mama.
Tapi aku juga sedih.
Karena mama gak bisa lihat aku.
Coba lihat mamanya dulu di situ.
Meskipun sekarang mama lagi tidur.
Mama belum bangun.
Tapi bukan berarti mama nggak tahu Rena ada di sini.
Mama pasti tahu Rena di sini.
Karena antara ibu dan anak.
Jadi mama pasti tahu Rena ada di sini.
Setiap aku mau tidur.
Aku selalu doain mama, Pa.
Tapi doaku didengar Allah gak sih, Pa?
Allah pasti mendengarkan semua doanya Rena.
Tapi kok sampai sekarang mama belum bangun juga, Pak?
Ya Allah, Din, Din.
Gimana gue gak sedih lihat anak lu seperti ini, Din.
Nggak semua doa itu Allah kabulkan secara instan.
Atau secara langsung.
Contohnya misalkan Rena minta sama Allah sekarang berdoa.
Pak.
Belum tentu langsung dikabulkan.
Ada doa yang memang ketika kita selalu berdoa sama Allah.
Dikabulkannya nanti, nggak langsung.
Mungkin supaya kita itu selalu meminta.
Dan selalu berdoa terus sama Allah.

Itu mama mendengar.
Makanya sekarang Rena, Papa, Ancu, semuanya yang sayang sama Mama.
Harus terus berdoa sama Allah.
Mungkin itu salah satu tujuan Allah untuk menguji kita sebagai umat manusia.
Apakah kita bisa ikhlas, kita bisa sabar menghadapi ujian yang Allah berikan.
Rena kan anak pinter ya.
Kalau mama koma gak akan meninggal kan, Pa?
Rena, kenapa ngomong kayak begitu?
Mama insya Allah akan baik-baik aja kok.
Bilang, Pa, kalau mamanya koma, berarti artinya sebentar lagi akan.
Enggak. Enggak. Gak usah didengerin, gak usah didengerin.
Jangan didengerin, nak, kayak gitu jangan didengerin.
Gak boleh didengerin.
Umur manusia itu yang ngatur Allah, sayang.
Jadi nggak usah didengerin kata-kata orang.
Sebagai umat manusia hanya bisa berdoa.
Berdoa sama Allah.
Minta kebaikan sama Allah, minta kesembuhan untuk mama sama.
Ya, Kak. Aku jadi sebel sama teman aku. Udah, nggak usah, biarin.
udah enggak usah bilang
Aja, nggak usah sebel-sebel ya.
Tapi kalau temennya ngomong aneh-aneh nggak usah didengerin.
Aku cuma pengen mama cepet sembuh dan gak meninggal, Pa.
Mama pasti sembuh.
Udah gak usah dibahas lagi.
Gak usah ngomongin meninggal meninggal ya.
Nggak boleh gitu ya.
Itu mendahului Allah namanya.
Sekarang papa minta satu hal sama Rena.
Bisa jadi anak yang kuat untuk mama?